Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Presiden Joko Widodo menggelar rapat terbatas untuk membahas perkembangan penyusunan Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja dan Perpajakan.
Presiden meminta agar seluruh rancangan yang disiapkan bisa selesai secepatnya.
Ratas digelar Rabu siang di kantor Presiden Jakarta.
Dalam pembukaannya, Presiden meminta agar penyusunan Omnibus Law terkait cipta lapangan kerja dan perpajakan bisa selesai di pekan ini.
Khusus terkait reformasi perpajakan, Jokowi meyakini jika hal ini bisa berjalan secepatnya.
Maka akan membantu meningkatkan reputasi perekonomian nasional yang akan memperbanyak ketertarikan investasi dari luar dan juga berdampak pada terbukanya lapangan pekerjaan.
Saya minta agar RUU-nya, naskahnya selesai dalam minggu ini, yang pertama. Yang kedua, saya juga minta nanti terutama kepada Kapolri, kepada Kabin,
Jaksa Agung dan seluruh kementerian yang terkait.
Yang berkaitan dengan komunikasi yang dulu saya sampaikan.
Ini juga agar pendekatannya kepada organisasi.